Anos é um presente de Deus. Espero que a gente continue muito.
Tempo. Felicidade, mais uma vez eu quero.
Fique bem claro. Eu agradeço.
De coração tudo que eu tenho recebido nesse
Itulah wawancara terakhir Pele.
Yang diunggah ke Instagram pribadinya.
Pada 23 Oktober lalu.
Atau tepat di hari ulang tahunnya.
Sejak itu, Pele tidak pernah lagi muncul.
Di hadapan publik.
Legenda sepak bola asal Brasil itu.
Menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Setelah ditemukan tumor pada usus besarnya.
Kabar duka dikonfirmasi anak perempuan Pele.
Lewat Instagram pada Kamis 29 Desember 2022.
lahir pada dua puluh tiga oktober seribu sembilan ratus sembilan puluh
Di sebuah kota kecil bernama Tres Coracoes.
Negara bagian Minas Gerais.
Sebelah tenggara Brasil.
Pele mengenal sepak bola dari ayahnya.
Seorang pemain semi profesional.
Yang karirnya terhenti akibat cedera lutut.
Pele mengawali karir sebagai pemain.
Saat bergabung dengan Santos pada usia 15 tahun.
Dan mengubah klub kecil itu.
Jadi salah satu yang paling terkenal di dunia.
Pele dikenal punya skill luar biasa.
Serta kecepatan dan stamina mumpuni.
Bakat besar Pele langsung tercium.
Yang mencantumkan namanya untuk.
Skuad tim Samba di Piala Dunia 1958 Swedia.
Itu adalah Piala Dunia pertama Pele.
Saat usianya masih 17 tahun.
Hingga kini Pele masih tercatat.
Sebagai satu-satunya pemain.
yang sanggup 3 kali juara dunia.
setelah edisi seribu sembilan ratus lima puluh delapan
Pele kembali mengantar tim nasional Brasil.
Juara Piala Dunia tahun 1962 dan 19.
Total Pele mencetak 1.281 gol.
Dalam 1.366 pertandingan.
Seperti yang ditabulasikan dalam website FIFA,
Pele mencetak rata-rata 0,94 gol per laga.
Sementara di turnamen resmi,
Pele tercatat mengoleksi 757 gol.
Dalam 812 pertandingan.
Lewat prestasi gemilangnya,
Pele kerap disebut turut membantu sepak bola.
Menjadi olahraga paling populer di dunia.